Ya, hari ini anggota DPR periode 2019-2024 akan dilantik.
Di antara nama-nama politikus Indonesia ada sejumlah artis Indonesia yang akan menjadi wajah baru penghuni Gedung Nusantara Senayan, Jakarta.
Oh, Prabu hari ini mau siap-siap ya, mau dilantik.
Oh, berarti ninggalin aku sama istri.
Tapi nih kalau muncul nama-nama baru seperti artis muncul pertanyaan.
Apakah artis yang baru terpilih ini bisa berkiprah dengan positif di tengah sorotan rakyat terhadap kinerja DPR?
Bagi partai politik, keberadaan artis dipandang bisa menjadi salah satu cara untuk menggaet suara pemilih.
Tak heran jika banyak artis yang akhirnya sukses terpilih sebagai wakil rakyat dalam pemilu.
Beberapa nama artis bahkan sudah dikenal kiprahnya di kalangan wakil rakyat dan di dunia politik tanah air.
Di antaranya Tantowi Yahya, Rike Diah Pitaloka, Nurul Arifin, dan Deddy Yusuf.
untuk berita terkini kita akan berbicara tentang artis yang baru terpilih di tengah sorotan rakyat terhadap kinerja dpr

Mereka adalah penyanyi Krisdayanti, Mulan Jameela, Tommy Kurniawan, serta Farhan.
Wajah-wajah baru artis ini diharapkan memberikan semangat baru di Senayan.
Saya sih nggak bisa ngomong banyak karena saya belum membuktikan apa-apa ya.
Tetapi saya punya beberapa sahabat dan panutan yang datang dari dunia artis yang menunjukkan kinerjanya sebagai seorang politisi.
Tantowi Yahya luar biasa.
Bang Niko Siahaan juga luar biasa.
Saya punya harapan banyak melihat apa yang sudah dilakukan oleh Kang Dede Yusuf dan juga Teh Desi Ratnasari.
Jadi saya pikir benchmarknya udah ada.
Tinggal kita lebih teliti aja prestasi-prestasi mereka ternyata emang luar biasa tidak memalukan.
Layaknya anggota DPR lainnya, artis yang menjadi wakil rakyat mempunyai jejak kinerja yang beraneka.
Ada yang kiprahnya diakui rakyat, ada pula yang numpang lewat semata.
Masyarakat pun mempunyai penilaian beragam terhadap mereka.
Untuk di DPR kayaknya belum banyak yang berkontribusi lah untuk bangsa ini gitu.
Ke negara untuk 5 tahun yang ini nggak ada juga kalau menurut saya.
Mungkin cocok sih ya, tapi kayaknya.
Kayak buat pemanis aja gitu. Jadi ini
Direktur Eksekutif Saiful Mujani Research Center menilai kinerja artis dalam dunia politik tidak dapat dipukul rata.
Citra DPR yang kini buruk memungkinkan dapat diperbaiki oleh sosok anggota yang berasal dari artis.
Jika ia mampu mengkomunikasi kerja positifnya.
Diperlukan upaya untuk memperbaiki komunikasi DPR terhadap masyarakat, satu.
Yang kedua diperlukan apa?
Nah, untuk meningkatkan komunikasi.
Itu barangkali para artis bisa berperan ya untuk membantu.
Bisa digunakan untuk itu. Mereka bisa membantu DPR untuk itu.
Tetapi jangan sampai kemudian yang muncul adalah sisi-sisi negatif, baik dari DPR-nya maupun dari artisnya.
Di tengah adanya sejumlah rancangan undang-undang yang menjadi kontroversi,
Citra baik DPR 5 tahun ke depan kini berada di tangan 575 anggota DPR yang baru terpilih.
Termasuk di dalamnya artis-artis populer Indonesia.
Sandra Insana, Fajar Ahmad, Arief Tidiawan, Jakarta.